Kebutuhan pengiriman barang atau logistik menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari roda ekonomi masyarakat.
Terutama di era modern saat ini.
Dan untuk membahasnya kita telah kedatangan beberapa tamu dari Delivery Indonesia.
Selamat sore Mas Reza, Mbak Vini, terima kasih sudah hadir di Insiders.
Mbak, bisa dibilang delivery ini saat ini menjadi market leader untuk marketplace logistik.
Yang membantu pembisnis di Indonesia. Bisa diceritakan lebih lanjut mengenai ini?
Oke, saya akan mulai dengan menceritakan sebenarnya fokus kita di Indonesia adalah untuk memberikan pengalaman logistik yang lebih baik.
Bagi pemilik usaha untuk memenuhi kebutuhan pengiriman mereka dengan harga terjangkau.
Saya mulai dengan itu dulu.
Delivery hadir buat membantu para pengusaha di Indonesia dalam mengirimkan barang ke seluruh Jabodetabek.
Dan dari seluruh Jabodetabek ke seluruh Pulau Jawa.
Delivery itu sendiri didukung oleh aplikasi yang sangat canggih yang ada di Android, Apple, dan di web.
Itu yang paling penting ya, kecanggihan sistemnya. Bagaimana sih sistem kerjanya dari delivery ini?
Oke, kalau untuk sistem kerja sebenarnya yang banyak pelanggaran.
Kita suka dari platform delivery adalah fleksibilitas.
Jadi yang perlu pelanggan lakukan cukup seperti yang tadi disampaikan Mas Reza, menginstal aplikasi.
Lalu kemudian mereka akan dipertemukan dengan pengemudi hanya dalam hitungan menit.
Setelah itu juga mereka bisa membuat pengiriman untuk dalam waktu beberapa jam atau dijadwalkan hingga 2 minggu ke depan.
Jadi fleksibel ya, bisa ditentukan oleh customer sendiri.
Iya, betul sekali.
Dan yang paling penting juga kalau di delivery, pengemudinya ini akan memberikan layanan yang lengkap saat mengirim barang.
Mulai dari bongkar muat barang.
Bahkan hingga drop off barang sampai ke 10 lokasi sekaligus.
Jadi itu semua bisa didapatkan tadi dengan harga yang terjangkau.
Itu mungkin baru delivery ya yang ada di Indonesia yang bisa memberikan layanan seperti itu ya.
Apakah pelanggan hanya bisa memesan melalui aplikasi atau ada cara lain mungkin?
Benar Mbak, pelanggan hanya bisa memesan melalui aplikasi.
Tapi nggak perlu khawatir, aplikasi kami sangat mudah buat digunakan.
Dan kami juga didukung oleh customer service yang bertaraf internasional.
Akan selalu sedia membantu pelanggan mulai dari jam 6 pagi sampai jam 11 malam, 7 hari dalam satu minggunya.
Sudah berapa tahun delivery di Indonesia kalau boleh tahu?
Sampai saat ini kita sudah sekitar 2 tahun.
2 tahun belakangan ini siapa saja pelanggannya dan pengemudi delivery itu siapa sih kalau boleh tahu?
Kalau saya mungkin jelaskan sedikit tentang pelanggan.
Kalau pelanggan kita macam-macam.
Individu juga ada.
Tapi yang juga banyak menggunakan platform delivery ini adalah corporate, enterprise, pemilik gudang.
Pengemudi kami terdiri dari perusahaan truk, individu yang memiliki banyak kendaraan, dan pengemudi individu itu sendiri.
Jadi buat Mbak Bunga atau para pemirsa di rumah, terbuka buat jadi mitra kami. Terbuka juga ya kesempatan untuk menjadi mitra delivery.
Betul banget, Mbak.
Oke, jenis barang apa saja yang selama ini, selama 2 tahun ini dikirimkan oleh delivery?
Karena tadi kan customernya cukup beragam nih ya, tidak hanya pribadi tapi juga corporate dan pebisnis.
Betul. Jadi delivery ini kan kalau kita lihat pilihan armadanya besar.
Jadi mereka juga pelanggan sendiri punya kebutuhan yang macam-macam yang bisa dikirim.
Mulai dari barang kecil, kargo ukuran sedang, hingga kargo 2 ton pun bisa kita angkut.
Karena kita saat ini punya 6 pilihan armada, mulai dari yang pertama ada economy car. Economy car ini ada dua jenis, ada city car, ada juga MPV.
Lalu ada van, pickup box, dan juga ankle box yang bisa mengangkut sampai sekitar 2 ton barang.
Jadi semua sesuai kebutuhan.
Customer ya.
Ada berapa totalnya tadi pilihannya?
Oke, untuk rencana bisnis di Indonesia sendiri, ke depannya seperti apa?
Delivery saat ini telah meluncurkan jenis kendaraan baru.
Yaitu call and call box atau biasanya pengusaha lebih kenal sebagai CDE.
Dan kami juga akan segera meluncurkan jenis kendaraan lebih besar lagi.
Lebih besar lagi, muatan yang lebih besar. pasar Indonesia. Benar.
Sampai dengan 4 ton, yaitu double ankle box atau biasanya pengusaha lebih kenal sebagai CDD.
Untuk areanya sendiri selama ini pengirimannya sudah sampai mana?
Kami mengirimkan ke seluruh Jabodetabek dan dari seluruh Jabodetabek ke seluruh Pulau Jawa.
Jadi buat pengiriman ke seluruh Pulau Jawa kami sudah.
Jangkauannya seluruh Pulau Jawa ya.
Baik, kita tahan dulu Mbak Vini dan Mas Reza.
Dialog yang menarik sekali dan kami akan lanjutkan setelah jeda berikut ini.
Kita kembali dengan dialog delivery jasa logistik berbasis teknologi.
Mbak Vini, saya penasaran seperti apa sih aplikasi delivery ini?
Cara kerjanya semudah apa? Boleh langsung kita praktekin kan?
Jadi pertama yang pasti harus ada aplikasinya dulu.
Bisa diinstal di Google Play atau App Store, ada juga di web app.
Setelah punya akun, jadi rutenya kita akan mulai dengan halaman pertama untuk pemesanan.
Kita cukup memasukkan lokasi pengambilan barang, Mbak Bunga.
Misalnya mau ngambil di mana.
Di kantor, kemudian.
Kita masukkan lokasi tujuan pengiriman.
Yang beda dengan delivery, kita bisa drop off sampai 10 lokasi.
Jadi bisa ditambahkan di sini, misalnya saya masukkan lagi alamat kedua.
Nah, kalau ada lebih dari satu lokasi pengiriman, ada menu tambahan yaitu optimalkan rute.
Jadi ini sistem kita akan membantu pelanggan untuk mengurutkan tujuannya supaya nggak bolak-balik.
Oke, jadi one way gitu ya.
Jadi setelah itu juga nanti di bagian bawah ada pilihan armada yang bisa dilihat, ekonomi, van, pickup, box.
Lalu ada juga ankle box di sini.
Lalu ada di bawah lagi ada waktu pengiriman.
Apakah mau diambil dalam 75 menit?
Atau bisa juga dijadwalkan untuk 2 minggu ke depan.
Atau yang terbaru dari kita ada yang namanya pesan seharian.
Jadi Mbak Bunga, kalau di sini pelanggan bisa mengirim untuk 12 jam penuh, tidak ada batas jarak yang perlu dikirimkan pelanggan.
Sejauh masih 12 jam.
Oke, di sini misalnya kita coba dengan mobil ekonomi.
Kita pilih untuk 60 menit.
Kita akan lanjut ke halaman kedua.
Di sini ada layanan tambahan.
Bantuan pengemudi, bantuan tambahan.
Extra space ini bisa dipilih kalau misalnya barang yang dikirim itu besar.
Jadi misalnya rasa-rasanya kotaknya banyak nih, butuh mobil yang lebih besar, pilih aja extra space.
Lalu kalau untuk pebisnis, misalnya seperti catering, mereka biasa butuh mengirimkan pelanggannya juga.
Jadi ini ada staf pelanggan, tidak ada biaya tambahan, cukup disertakan aja berapa pelanggan staffnya yang akan ikutan.
Ada maksimal jumlah staff yang bisa ikut?
Maksimal dua orang.
Baik, baik, baik.
Lalu ada kode diskon, ada catatan untuk pengemudi bisa ditambahkan misalnya di gedung lantai 3 ketemu dengan Bapak Soleh gitu misalnya.
Ditambahkan saja di sini.
Lalu di aplikasi kita juga karena memang fokus untuk pengiriman barang, ada foto yang bisa disertakan di sini.
Jadi foto aja barangnya untuk jadi bukti konfirmasi di tempat penerimaan barang.
Oke, kita lanjutin lagi.
Nah, setelah itu bisa langsung lihat harganya di aplikasi.
Kelihatan tarif dasarnya berdasarkan jarak 9 km, ada lokasi tambahan, totalnya 90.000.
Lalu di sini kita bisa tempatkan apakah pembayar itu di tempat pengiriman barang atau.
Opsional ya.
Jadi tinggal dimasukin aja siapa yang akan bertanggung jawab untuk menerima barang, untuk kontak dengan pengemudi.
Kalau udah langsung konfirmasi.
Semudah itu aplikasi dari delivery.
Tapi yang paling mungkin di.
Ingin ketahui oleh pelanggan gitu ya, terutama pebisnis.
Sebenarnya berapa banyak yang bisa dihemat sih?
Tapi jika dilihat dari tidak perlunya pengusaha dalam membeli kendaraan, biaya perawatan kendaraan, dan membayar gaji pengemudi itu sendiri.
Dengan 75%. Oke, bahkan bisa termin seperti itu untuk pebisnis?
Dan apalagi dengan sistem delivery itu sendiri, yaitu pay as you go.
Di mana para pengusaha hanya membayar sesuai dengan apa yang digunakan.
Dengan sistem tarif seperti ini hingga jadinya delivery menjadi standar biaya logistik di Indonesia.
Kayaknya ini penting banget untuk para pengusaha ya, para pebisnis.
Oke, pengemudi di sini bukan pegawai.
Nah, ini bagaimana delivery memanage?
Para pengemudi ini kalau bukan pegawai.
Pengemudi delivery adalah mitra.
Setiap pengemudi juga harus melewati sebuah training yang cukup panjang, sekitar 6 jam.
Di mana kami mengajarkan kepada para pengemudi untuk menyelesaikan masalah di lapangan, bagaimana cara melakukan proses bongkar muat barang yang baik dan benar.
Dan bagaimana mengoperasikan.
Smartphone itu sendiri. Oke. Dan setelah itu mereka masih ada lagi nih, Mbak, masih ada tes final exam dari kita sekitar 50 soal.
setelah itu dengan passing grade sekitar delapan puluh
Dengan proses yang panjang ini, kami percaya Delivery telah menghasilkan mitra terbaik yang bergabung di platform kami.
Ada banyak pemain saat ini. Apa yang membedakan delivery dengan kompetitor lainnya?
Yang jelas delivery beda karena fokus kita hanya.
Jadi kita tidak punya layanan lain seperti mengantar makanan atau membeli barang gitu, itu kita nggak ada.
Dan yang juga membedakan kita adalah kita sangat fokus pada quality control kita.
Seperti tadi juga sempat Mas Reza sampaikan, kita sangat selektif dengan pengemudi yang kita pilih.
Karena itu kita bisa pastikan hanya pengemudi terbaik yang bergabung di platform kita.
Lalu yang kedua, kita punya program bisnis dengan berbagai macam manfaat untuk pemilik usaha yang sangat memudahkan mereka.
Fasilitas untuk.
On delivery atau pengembalian surat jalan.
Lalu juga ada pembayaran secara bulanan dengan termin yang sangat menguntungkan.
Dan kita juga punya jaminan asuransi yang diberikan gratis untuk pelanggan.
Dan semuanya ini dikemas dengan teknologi yang sangat memudahkan oleh pemilik usaha.
Dan delivery bisa melakukan ini karena kita terus mendengar dan meningkatkan diri dari semua masukan pelanggan kita.
Nah, siapa sih orang di balik atau perusahaan di balik ini?
Pemiliknya siapa sih?
Delivery pertama kali didirikan di Thailand.
Oleh pengusaha asal Amerika dan Inggris.
Setelah itu delivery berkembang ke Indonesia dengan bekerja sama dengan entrepreneur pengusaha lokal.
Untuk mematenkan delivery dan teknologi delivery di Indonesia.
Ada rencana ekspansi keluar Indonesia ke negara tetangga atau Asia Tenggara mungkin?
Saat ini sih kami sudah mulai melakukan ekspansi pertama.

Selanjutnya kami juga akan terus hadir di kota-kota lain di

Dan sampai saat ini Delivery telah memiliki 200 orang staff di seluruh Asia Tenggara.
Sebelum menutup nih, ada rencana program apa dalam waktu dekat yang ditawarkan untuk pelanggan?
Dalam waktu dekat ini kita akan meluncurkan namanya delivery warranty.
Jadi ini jaminan yang kita berikan ke semua pelanggan kita kalau mereka memesan delivery dan tidak menemukan pengemudi.
Mereka akan mendapatkan pengiriman gratis untuk transaksi berikutnya.
jadi ini jaminan kita kepada pelanggan yang mau mencari delivery
Pada pelanggan bahwa mereka pasti akan menemukan pengemudi.
Tadi kurang lebih 5 menit yang lalu kita sudah order aplikasi melalui aplikasi.
Follow up-nya seperti apa nih setelah ini?
Setelah ini harusnya pengemudinya nyampe ke tempat Mbak Bunga, lokasi pengambilan barang untuk menjemput barangnya.
Jadi tidak terlalu lama mungkin ya.
Sudah datang ke kantor.
Mbak Bunga.
Saya Agung dari Driver.
Ada yang bisa saya bantu, Mas?
Dengan pesanan yang Ibu buat.
Saya terima.
Kebetulan barangnya sudah ready di luar, bisa diurus nanti.
Kalau begitu saya minta tanda tangannya, Bu.
Barang telah saya.
Boleh minta pulpen?
Oh, nggak perlu.
Karena kita udah pakai teknologi terkini.
Tanda tangannya langsung di aplikasi.
Langsung di aplikasi seperti itu.
Canggih juga nih Mas ya.
Seperti ini ya.
Langsung bisa diambil paketnya di depan.
Jadi semudah itu.
Dan itu yang menarik tadi tanda tangannya.
Tidak manual.
Jadi digital, nanti receiptnya juga digital.
Nanti di lokasi penerimaan barang juga akan ada prosedur yang sama seperti ini.
Banyak sekali informasi yang kita dapatkan hari ini.
Terima kasih Mbak.
Sukses selalu ke depannya untuk Delivery.
Kasih.
Kami akhiri Dialog Insiders dengan delivery kali ini.
CNN Indonesia Business akan segera kembali.